Halo, selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik.
Program seputar informasi terkini menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Bersama saya Joy Citradewi.
Untuk mengetahui situasi terkini arus mudik jelang Idul Fitri di jalur utara,
Tepatnya di Brebes, Jawa Tengah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Ya, selamat malam, Ito.
Selamat malam, bagaimana situasi lalu lintas di sana saat ini?
Ya, Joy, saat ini saya berada di pertigaan pintu keluar tol Brebes Timur.
Suasana lalu lintas di sini sangat padat.
Saya bisa perlihatkan kepada Anda.
Di sebelah kiri saya ini adalah mobil-mobil yang sudah mengantri.
Begitu kira-kira berpuluh-puluh kilometer.
Dan mereka sampai saat ini setelah keluar dari tol Brebes Timur.
Masih harus mengantri di pertigaan yang tepat ada di belakang saya.
Memang data yang saya dapatkan dari pengelola tol Brebes Timur hari ini.
Terjadi peningkatan jumlah kendaraan yang masuk ke Brebes.
Dan keluar melalui pintu tol Brebes Timur.
Maksud saya, jika kemarin ada sekitar 8.700 kendaraan.
Yang masuk mulai dari pukul 6 pagi hingga 2 siang.
Hari ini ada sekitar 14.000 kendaraan yang keluar di pintu tol Brebes Timur.
Masuk ke dalam Brebes dan mengarah.
Ke arah Tegal, kemudian ke arah Semarang maupun ke arah selatan dan timur Jawa.
Sehingga suasana semakin padat dan jalanan juga semakin macet.
Di sekitar kota Brebes maupun kota Tegal.
Apakah ada upaya dari kepolisian untuk mengurangi tingkat kemacetan di sana?
Ya Joy, Polres Brebes telah melakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Jika Anda perhatikan di belakang saya,
Pertigaan di belakang ini sedang melakukan kontraflow.
Tadinya hanya ada 3 lajur, saat ini menjadi 4 lajur.
Lajur yang dari arah kota Tegal menuju Brebes sudah diubah.
Menjadi dari arah Brebes menuju kota Tegal.
Namun memang sampai saat ini kontraflow ini masih bergantung untuk kira-kira.
Karena ada beberapa lajur yang bersinggungan dengan pertigaan di belakang saya.
Selain itu juga Polres Brebes telah menyiapkan beberapa jalur alternatif.
Jalur alternatif lingkar luar Tegal.
Lalu juga ada jalur yang melewati Jatibarang lalu menuju Kota Tegal dan keluar di Semarang.
Jalur-jalur ini disiapkan oleh Polres Brebes untuk menghadapi dan mengantisipasi.
Adanya lonjakan dan kepadatan dari para pemudik yang masuk ke daerah Brebes.
Dan kemudian menuju ke tengah yaitu Semarang maupun Yogyakarta.
Ya, Istiarto Sigit, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Brebes, Jawa Tengah.
Demikian update Go Mudik CNN Indonesia kali ini.
Ikuti terus informasi terkini seputar mudik di program Go Mudik berikutnya.
Satu jam mendatang.
Jika Anda ingin mendapatkan update soal real time mudik.
Secara real time Anda bisa langsung mengunduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Joy Dewi, sampai jumpa.